Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya mengungkap peredaran narkotika jenis sabu-sabu seberat hampir 288 kg yang dibawa dengan sebuah mobil box.
Petugas menembak mati tiga pelaku di Jalan Boulevard Simponi di kawasan Medang, Pengadegan, Kabupaten Tangerang.
Barang bukti sabu seberat 288 kg ini diamankan Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya dari sebuah mobil box di Jalan Boulevard Simponi, Kelurahan Medang, Pagedangan, Kabupaten Tangerang pada hari Kamis.
Polisi menembak pengemudi mobil dan dua orang lainnya hingga tewas karena berusaha melawan.
Pengungkapan kasus ini berawal dari informasi pengiriman sabu yang akan melintas di jalan tol.

Petugas yang berhasil mengidentifikasi mobil pelaku langsung mengejarnya.
Pelaku yang berjumlah 3 orang sempat menyenggol mobil petugas saat akan ditangkap.
Mereka juga mengeluarkan senjata api rakitan dan menembakkannya ke petugas.
Usai keluar dari Jalan Tol Merak, Jakarta dan mengarah ke Jalan Boulevard Simfoni, Pagedangan, petugas menembak ketiganya hingga tewas.
Menurut Kapolda Metro Jaya, sabu seberat 288 kg tersebut mempunyai kode internasional.
Dugaan sementara, barang haram tersebut dikirim langsung dari Iran dan akan dibawa ke Jakarta untuk diedarkan.
Ini hampir 300 kilogram. Jadi kalau bisa dikatakan dirupiahkan per gram ya, per gram 3 juta. Jadi kalau dirupiahkan itu sekitar 864 miliar. Ketiga tersangka yang tewas yakni Gun, AM, dan IA kemudian akan dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat.
Jati. Saat ini petugas masih mengembangkan kasus ini untuk mencari.
Jaringan mereka. Baru Zamal, Fahru Rozi, Jakarta.